Kesukaan Hanum nih. Iya nih, ini kita bakal bikin Iya. Pas banget loh Num, ini soalnya lagi dingin banget ya.
Ya. Di rumah juga kan pasti lagi hujan nih cuacanya, coba dibuat apa ini namanya?
Wedang jahe. Memang ini kalau tadi Prabu bilang musim hujan sudah datang untuk menghangatkan.
Tentunya ini sudah ada bahan-bahan yang bisa kita bikin untuk anget-anget gitu ya. Betul. Bahannya apa
Aja yang pertama ada jahe, pastinya namanya juga wedang jahe ya. Nggak mungkin ya. Lalu juga ada gula merah ya pemirsa ya, dan juga ada ini Gula.
Sebetulnya bahannya simpel banget untuk membuat wedang jahe. Benar sekali. Nah, yang pertama gimana? Kita akan langsung mulai kali ya. Gimana?
Jadi karena sebetulnya kan kalau jahenya kan emang harus diparut dulu kan ya Prabu. Kita udah
Ada yang udah diparut nih, udah siap, udah ready. Biasa dipotong-potong dulu jahenya terus Iya.
Parut. Parut. Nah, terus kita udah punya gula yang sudah dicairkan. Oke, kemudian ada gula merah. Nah, Udah dicairin gulanya. oke. Nah, sekarang kita mulai bikin ya. Gula merah sudah dicairkan.
Mungkin karena gelasnya ini untuk dua orang, jadi nggak usah terlalu banyak kali ya Prabu ya. Boleh, boleh, boleh.
Bikinnya pertama udah pasti gula merah. Coba Hanum yang buatin. Coba ya. Ini berarti wedang jahe ala
Ya, berarti mungkin 2,5 sendok cukup ya. Cukup. Nah, kalau saya karena suka manis, berarti
Gulanya harus dominan. Kenapa kamu suka yang manis-manis? Karena saya suka ngaca. Oh, salah. Oh gitu ya. Salah jawab ya. Enak Aja. Suka ngaca.

Iya sih, Bang.
Tuh kan jadi salah lagi nih.
Selanjutnya kita akan
Memberikan jahe ya Prabu ya.
Jahe apa air dulu?
Maklum jarang masuk dapur jadi ketahuan.
Begini nih, aduh.
Ini bisa dengan dua cara.
Jahenya bisa di filter atau disaring.
Ya. Atau juga nanti bisa.
Ditubruk aja. Hanum katanya mau coba.
Ntar yang ditubruk langsung ya, Nom ya. Ditubruk, bener.
jahinya kan kayak gini nih pemirsa ya
Sekarang kita coba.
air panas ya prabu ya
udah ada air panas
Ini kan pasti saripati jahenya turun gitu ya.
Ke dalam gelas.
Aduh, aromanya udah kecium.
Benar, iya benar benar benar benar.
Biar semakin manis.
Aduh, ini cocok banget nih.
Hidangan yang di udara dingin demikian. Ya, tunggu tunggu yang.
Berarti cuma untuk
Satu kali pakai aja.
Biar pedesnya tetap.
Kita tuang satu lagi.
Kamu suka yang cepet-cepet ya?
Pemirsa bisa pilih ya.
Mau pakai gula batu.
Atau gula merah aja.
hanum suka yang manis manis
Showcase ya.
Kasih gula batu lagi.
Aduk-aduk kali ya.
Ini yang pakai gula batu ya.
Tidak menggunakan gula batu.
Gulanya sedikit tadi kalau yang ini.
Tapi kalau mau ditumbuk juga bisa nih.
Sekarang Hanum lagi.
Yang suka nubruk-nubruk.
Yang doyan nubruk-nubruk.
Yang penting jangan nubruk tiang listrik ya.
Jahe aja. Gula merahnya belum?
Kita pakai gula batu ya.
Oh, gula batu aja.
Karena ini langsung semuanya.
Aduh, males deh nyaring-nyaring.
Pakai gula batu.
Sekarang kita coba.
Nah, ini punya Prabu tadi.
Punya Prabu.
Ini punya Hanum yang mana?
Ada satu lagi nih.
Of you, the love that.
ya ampun ya ampun
Hmm.